Dengan mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim.
Maka calon wakil presiden yang dipilih oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang akan mendampingi Bapak Ganjar Pranowo adalah Bapak Profesor Dr. Mahfud MD.
Sehari jelang pendaftaran Capres dan Cawapres,
Pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD dideklarasikan PDI Perjuangan bersama tiga partai koalisi.
yakni Hanura, Perindo, dan P3.
Namun deklarasi dilakukan tanpa kehadiran kader yang kerap kali disebut kader terbaik di PDI Perjuangan, Presiden Joko Widodo.
Saat ditanya awak media di sela deklarasi.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani meminta wartawan agar menanyakan kepada Presiden Joko Widodo.
Apakah masih mendukung Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024?

Pertanyaannya harus ditanyakan ke Pak Jokowi, bukan ke saya.
Jadi nanti tanya ya kalau Presiden udah pulang masih mendukung Pak Ganjar Pranowo atau punya pilihan lain ya.
Tolong ditanyakan, saya juga mau tahu jawabannya.
Beliau itu kan presiden, nggak diberitahu juga tahu.
Puan mengaku ingin tahu apa jawaban Jokowi.
Terutama setelah Mahkamah Konstitusi mengabulkan salah satu gugatan yang membuat putranya Gibran Rakabuming Raka.
Di sela lawatan ke Tiongkok, Jokowi sempat menanggapi putusan MK terkait syarat capres dan cawapres.
Mengenai putusan MK, silahkan ditanyakan ke Mahkamah Konstitusi.
Jangan saya yang berkomentar.
Silahkan juga pakar hukum yang menilainya.
Saya tidak ingin memberikan pendapat atas putusan MK.
Nanti bisa disalah mengerti seolah-olah saya mencampuri kewenangan yudikatif.
Pasangan capres dan cawapres itu ditentukan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Jadi silahkan tanyakan saja ke partai politik.
Itu wilayah parpol.
Dan saya tegaskan, saya tidak mencampuri urusan penentuan capres atau cawapres.
Gibran yang ditanya apakah akan menjadi cawapres Prabowo.
Tidak memberi jawaban tegas.
Gibran mengaku tidak berambisi.
Dan masih banyak kepala daerah muda yang berpotensi selain dirinya.
Bisa untuk maju capres cawapres tapi terganjal oleh.
Coba di Jawa Tengah ada siapa aja?
yang di bawah empat puluh
Jawa Timur banyak.
Terus ada Mas siapa, Mas Arifin.
Gibran sampai saat ini juga belum memutuskan bergabung ke tim pemenangan Ganjar Pranowo.
Menurut Gibran, keputusan tersebut akan diambil setelah ia berkoordinasi dengan keluarga.
Sementara Ketua Dewan Pembina Relawan Prabowo Budiman atau Prabu, Budiman Sudjatmiko menyebut,
Jika Prabowo Subianto hendak meminang Gibran Rakabuming Raka sebagai cawapresnya.
Sebaiknya Prabowo berdialog terlebih dulu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan, Megawati Soekarno Putri.
Prabowo Subianto tak berkomentar banyak soal deklarasi calon wakil presidennya.
Ia hanya berkelakar.
Tenang aja, ojo kesusu, ojo grusa-grusu.
Tapi mau bentar lagi. Untuk deklarasinya menunggu Pak Zulhas, benar nggak?

terus kita namanya demokrasi ya
Tim Liputan.
CNN Indonesia.
terus kita namanya demokrasi ya
Satu lagi pasangan Baca Pres dan Bacawa Pres yang dideklarasikan yakni nama Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Satu hari jelang pendaftaran ke KPU, sehingga menyisakan satu nama yakni Capres Prabowo Subianto.
Yang disebut-sebut akan menggandeng nama Gibran Rakabuming Raka.
Apakah dengan deklarasi cawapres PDIP hari ini akan mempengaruhi konstelasi Gibran melenggang di kontestasi Pilpres?
apakah dengan deklarasi cawapres pdp hari ini akan mempengaruhi konstelasi gibran melenggang di kontestasi pilpres

Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami dari luar studio, Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia, Yunarto Wijaya.
Selamat malam, Mas Bram.
Oke, langsung saja Mas, ketika Pak Jokowi memang ada di luar negeri begitu.
Tapi kemudian Gibran tidak diundang, tidak dilibatkan.
Bahkan tadi ketika ditanya awak media apakah akan bergabung dengan tim pemenangan.
Mbak Puan menjawabnya ya tanyakan ke Mas Gibran.
Ini artinya posisi PDIP semakin tegaskah menunjukkan garis pemisahnya dengan Jokowi begitu?
Sebetulnya yang mulai menunjukkan garis pemisah bukan PDI Perjuangan.
Menurut saya manuver-manuver yang dilakukan minimal oleh orang-orang sekeliling Mas Gibran atau sekeliling Pak Jokowi.
Dan minimal didiamkan.
Kalau kita tidak mau menuduh bahwa Pak Jokowi dan Mas Gibran ada di balik manuver-manuver tersebut.
Dan saya pikir sudah selayaknya juga PDI Perjuangan dan Mas Ganjar dan Prof Mahfud fokus saja.
Pada bagaimana menguatkan branding mereka, branding capres, cawapres, dan menyolidkan koalisi yang sudah terbentuk.
Karena koalisi ini tidak akan pergi ke mana-mana kalau kemudian terus-menerus berkutat pada pertanyaan mengenai Pak Jokowi ke mana.
Dan berkutat pada kemudian apakah Pak Jokowi akan tetap fokus mendukung Ganjar atau sebaliknya akan memajukan Gibran sebagai calon wakil presiden Pak Prabowo.
Karena sebetulnya terbukti loh, siapa yang lebih memiliki ketergantungan pada sosok presiden di luar koalisinya, pengambilan keputusannya itu lebih memiliki beban.
Terbukti Mas Anies yang paling tidak memiliki beban, Mas Anies yang katakanlah paling jauh dengan Presiden Jokowi paling cepat bisa mengambil keputusan tentang cawapres.
Lalu Mas Ganjar ketika mulai mengambil sikap yang lebih independen, bisa mengambil keputusan mengambil Prof Mahfud.
Yang kemudian mengklaim dan paling dekat dengan katakanlah Pak Jokowi, minimal dari billboard-billboardnya mengklaim diri paling dekat, sampai sekarang malah belum mengambil keputusan.
Kenapa? Ya karena faktor tadi.
Ketika pengambilan keputusannya sifatnya sejajar antar partai dan kemudian didiskusikan dengan capresnya, akan dengan mudah pengambilan keputusan diambil karena mereka sederajat.
Tapi ketika ada suatu
Sosok yang dianggap di atas semua aktor-aktor yang ada di dalamnya, entah itu partai, entah itu capresnya, dianggap lebih tinggi sosok tersebut, dalam hal ini presiden, keputusan itu akan menunggu bagaimana persetujuan dari sosok tersebut.
Oke, Mas Toto, berarti kalau kemudian hari ini kita lihat lebih condong, lebih dekat paling tidak kalau Anda lihat, Anda katakan tadi diklaim dari baliho dan juga alat peraga yang sudah banyak begitu ya, bisa kita saksikan.
Apakah kemudian artinya pun ketika
Nanti Gibran tidak bersama dengan Prabowo sebagai cawapres, ini artinya PDIP juga ya tidak akan terlalu menganggap begitu posisinya sebagai kader, walaupun disebut tadi wali kota kader PDIP begitu oleh Mbak Puan.
Terbalik pertanyaannya, Pak Jokowi masih menganggap PDI Perjuangan partainya atau bukan?
Mas Gibran masih menghormati PDI Perjuangan partai atau bukan?
Jangan dibalik seakan akan mereka punya keistimewaan dalam konteks menjadi kader.
Aturan itu kan tidak dibuat oleh kader yang istimewa.
Itu kan ada dalam konteks organisasi.
Dan sepertinya kan yang mencoba kemudian bermain di luar aturan organisasi adalah sosok yang merasa dirinya adalah kader istimewa.
Dalam hal ini Mas Gibran dengan Pak Jokowi.
Asumsinya seperti itu ya, saya tidak mengatakan itu fakta yang sudah pasti terjadi.
Itu yang membuat kemudian gap ini kan terjadi.
Dan tetap menurut saya akan ditentukan oleh apakah Mas Gibran maju atau tidak.
Tadi terakhir saya lihat statement dari Ahmad Muzani memberikan kode.
Bahwa anak muda yang akan mendampingi Pak Prabowo.
Yang kedua kalau mau dilihat berpengalaman di pemerintahan, pilihannya tinggal Erick Thohir atau Mas Gibran.
Dan kalau dilihat lagi berspekulasi ada istilah stasiun balapan.
Stasiun Balapan itu setahu saya adanya di Solo.
Jadi saya sih masih melihat arah dari Pak Prabowo itu masih menaruh Gibran ada di list nomor satu.
Oke, walaupun kemudian respon publik soal kemarin putusan MK ini negatif begitu ya.
Ini masih terus.
Digulirkan narasi-narasi serupa.
Apakah kemudian ini akan mempengaruhi paling tidak putusan Koalisi Indonesia Maju dengan Prabowo juga untuk memilih Gibran begitu?
Ya kalau kita lihat kan sebetulnya persepsi negatif bukan hanya di situ saja.
Kontroversi misalnya terjadi ada orang baru masuk 2 hari dalam sebuah partai, baru dapat KTA tiba-tiba jadi ketum.
Apa pun itu belum pernah terjadi di partai mana pun gitu ya di Indonesia.
Yang kedua, keputusan MK.
Yang kebetulan memang omnya Gibran ada menjadi ketua.
Dalam prosesnya banyak sekali yang dianggap kontroversial, bahkan kritik itu muncul dari hakim konstitusi sendiri.
Bukan dari pihak lawan ya.
Bukan dari Amin, bukan dari pendukung Ganjar.
Tapi sikap dari 200 lebih tokoh dalam maklumat Juanda itu kan bukan dalam kapasitas mereka sebagai relawan.
Mereka tokoh yang tidak berpolitik.
Tapi kalau kita lihat kan isu ini terus berjalan.
Jadi memang ada hal yang menarik.
Dengan sikap Pak Jokowi yang statement Pak Jokowi yang normatif dikeluarkan dari pada saat dia di Cina.
Pertanyaannya kan adalah apakah ini statement yang sifatnya memang sudah menjawab bahwa beliau tidak cawe-cawe.
Atau sebetulnya ada pertarungan di panggung belakang yang terus masih terjadi.
Karena buat saya sebetulnya simple kok kalau Pak Jokowi menolak, pasti anaknya yang kita tahu menganggap bapaknya adalah.
Guru dan mentor politiknya juga akan bisa mengambil keputusan dengan tegas.
Sampai sekarang kalimat dari Mas Gibran masih sangat bersayap.
Oke, Mas Toto, kalau Anda mengatakan panggung belakang yang belum selesai atau jangan-jangan hari ini namanya belum dideklarasikan begitu untuk menjadi cawapres Prabowo.
Memang masih ada yang belum selesai begitu tarik menarik Gibran dan juga Erick Thohir, Anda melihat?
Ya, saya melihat pertama pasti ada perhitungan dengan melihat seberapa keras gelombang penolakan.
Apakah ini baru pertama kalinya kontroversi terkait dengan
Hal-hal yang kita anggap tidak pantas dan tidak patut terkait dengan Pak Jokowi.
Tiga periode sudah kita bahas juga.
Perpanjangan periode pernah muncul juga.
Dan kesemuanya itu kan terkait dengan Pak Jokowi.
Walaupun kemudian tidak ada yang bisa membuktikan bahwa ini berasal dari Pak Jokowi.
Tapi kita tahu juga isu ini kan didiamkan oleh Pak Jokowi.
Sama seperti dengan situasi Gibran sekarang.
Jadi pasti pertama terkait dengan bagaimana berhitung mengenai penolakan dari publik.
Yang kedua ya.
Tentu saja pasti ada tarik menarik dari partai.
Pasti yang namanya PAN akan mengajukan Erick Thohir dari awal begitu ya.
Erlangga juga tetap sebetulnya keputusan Rapimnas itu kan menyatakan bahwa dia satu-satunya calon kan.
Dan tidak mudah ketika misalnya ini bergeser menjadi Erick Thohir.
Apakah mau Golkar misalnya kemudian menerima sebagai partai yang lebih besar?
Tidak mendapatkan jatah.
Tapi jatah itu diberikan kemudian kepada partai yang lebih kecil.
Dalam konteks kewibawaan Partai.
Sehingga kemudian akan berbeda kalau yang maju anak presiden.
Tidak ada yang berani, kira-kira seperti itu.
Itu yang menurut saya menyebabkan ini memang tidak semudah koalisi lain untuk mengambil keputusan.
Tapi kemudian dengan gelombang respon negatif tadi.
Apakah kemudian ini juga menjadikan paling tidak misalkan nama Erick Thohir yang paling santer didengar.
Begitu sudah membuat SKCK, surat tidak pernah dipidana dari PN Jaksel begitu.
Apakah kemudian itu akan masih ada kartunya masih bisa dimainkan begitu artinya?
Ya, pilihan kedua dan ketiga yang mumpuni secara elektoral memang tinggal Ibu Khofifah.
Menutupi kelemahan di Jawa Timur yang sekarang sudah diambil oleh nama besar Pak Mahfud dan nama besar Cak Imin.
Atau kemudian ketika berbicara nama yang sudah diajukan oleh salah satu partai pendukung.
Dan sudah sering namanya digadang-gadang bersanding dengan Prabowo, yaitu Erick Thohir.
Dan dia punya kekuatan sebagai ketua umum PSSI untuk menggarap anak-anak muda.
Dan atau yang ketiga tetap masuk dalam skenario.
Mas Gibran. Saya tetap melihat dari rentetan statement yang dibuat oleh Ahmad Muzani,
Petinggi Partai Gerindra dan bersayapnya kalimat Mas Gibran.
Menurut saya peluang Mas Gibran untuk mencoba maju itu masih lebih dari 50% malah.
Oke, oke, ini menarik kemudian.
Jadi artinya hari ini apa yang sebetulnya ditunggu?
Apakah kemudian hanya soal momentum?
Atau kemudian masih ada yang belum selesai begitu?
Antar minimal anggota Koalisi Indonesia.
Satu tentu saja berhitung tadi.
Bagaimana kemudian dengan kontroversi yang ada.
Mereka harus menyiapkan sebuah upaya menetralisir.
Isu-isu atau pernyataan-pernyataan yang kontra sehingga tidak kemudian berakibat pada penurunan elektoral.
Kalau ini berbicara kepentingan elektoral ya.
Yang kedua tadi, tentu saja kan masih ada tarik menarik di antara partai partai yang merasa dirugikan.
Kalau kita lihat pernyataan dari Ahmad Muzani terkait dengan masih menunggu ketum-ketum.
Bergabung semua untuk pengumuman.
Yang belum bergabung kan tinggal Ketum PAN, Zulkifli Hasan, karena menemani Pak Presiden.
Bareng-barengan lagi sama Erick Thohir cari cawapres yang kemudian diajukan.
Saya tidak tahu apa sedang terjadi politik tarik ulur untuk mengulur ulur waktu.
Mencoba kemudian meredam terlebih dahulu.
Membuka ruang misalnya buat Erick untuk maju, saya tidak tahu.
Tapi yang jelas yang menyebabkan ini tidak deklarasi.
Itu adalah keberadaan.
Zulkifli Hasan yang memang tidak mendukung Gibran gitu, yang ada di kita gitu kan.
Tapi yang menarik juga kan di situ betul ada Erick Thohir.
Tapi ada juga Pak Jokowi.
Kita kan tidak tahu negosiasi apa yang mungkin terjadi di situ.
Tapi belum lagi ketika berbicara, oke, partai saya akhirnya ngalah.
Dalam konteks bicara negosiasi politik biasanya akan terjadi.
Oke, tambahkan jatah saya menteri. Misalnya seperti itu.
Saya tidak tahu, tapi biasanya negosiasinya adalah power sharing atau berbicara mengenai.

itu hal hal yang tidak bisa kita buktikan di panggung belakang
Tapi lagi-lagi membaca statement-statement dari petinggi Gerindra.
Saya tetap menyimpulkan nomor satu list itu masih ditempati oleh Mas Gibran.
Oke, terakhir, berarti artinya ketika nama Mas Gibran, oke, peluangnya masih besar.
Dan nanti misalkan akan menjadi capres, ini akan menjadi jalan tengah begitu pun.
Misalkan para kader anggota koalisi tidak diterima, mereka tidak akan berpindah koalisi begitu, Mas Toto?
Ya, ini akan jadi solusi atau jalan tengah dalam konteks kepatuhan dari partai-partai pendukung koalisi terhadap presiden.
Ketakutannya itu pasti terhadap presiden karena dia adalah presiden.
Sudahlah, kita tidak usah naif mengatakan bahwa Gibran ini manusia yang berdiri sendiri.
Ayahnya masih presiden dan memegang kekuasaan.
Dan berbeda dengan misalnya yang diajukan nama Erick Thohir.
Di situ akan terjadi tarik menarik yang kemudian bisa menimbulkan.
Partai tertentu kabur karena merasa dirugikan.
Tapi ketika protes terhadap anak presiden.
Saya pikir mereka menyadari ada konsekuensi politik ketika setahun masih presiden ke depan akan berkuasa.
Tapi yang ingin saya katakan, kalau betul itu yang terjadi, ini sebuah demokrasi yang tidak sehat.
Dan kita harus memastikan betul bahwa pertarungan nanti itu bukan ditentukan oleh
Besarnya kekuasaan yang masih dimiliki oleh koalisi tertentu.
Dalam hal ini koalisi yang nempel dengan nama anak kandungnya Pak Jokowi.
Tapi kita pastikan pertarungan ini pertarungan ide, program yang bebas dari intervensi kekuasaan.
Oke, kalau gitu kita tunggu paling tidak sampai tanggal 25 di minggu depan begitu ya.
Siapa yang kemudian akan mendampingi Prabowo Subianto.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Toto Yunarto Wijaya.
Direktur Eksekutif Carta Politika telah bergabung sama kami.
Selamat malam, terima kasih Mas.